Sementara itu, rumah Freddy Budiman di Jalan Krembangan Baru, Surabaya
Terus dijaga warga dan juga aparat keamanan.
Sesuai pesan terakhir, Freddy meminta agar jasadnya nanti dikuburkan di kampung halaman.
Sejumlah warga bersama aparat keamanan terlihat berjaga-jaga di rumah Freddy Budiman.
Terpidana mati kasus narkoba di Jalan Krembangan Baru 7, nomor 6A, Surabaya.
Tampak belum ada aktivitas berarti.
Namun demikian, di halaman depan rumah sudah terpasang tenda.
Dan beberapa kursi yang dipersiapkan untuk proses pemakaman.
Sementara kondisi rumah terlihat sepi, hanya dihuni pembantu serta kerabatnya saja.
Sedangkan kedua orang tua dan saudaranya sejak 2 hari lalu pergi ke Nusa Kambangan.
Permintaan Freddy Budiman yang ingin dimakamkan di Surabaya.
Tak menimbulkan reaksi negatif bagi warga sekitar.
Freddy dan keluarganya sangat dikenal baik selama ini.
Warga pun menerima jenazah dan akan memakamkannya.
Di pemakaman umum.
Ratu, Krembangan, Surabaya.
Seperti diberitakan, Freddy Budiman merupakan terpidana mati.
Ia menjalani hukuman setelah ditangkap oleh Polda Metro Jaya.
Saat menyelundupkan 1 juta lebih pil ekstasi pada April 2011 silam.
5 bulan penangkapan, ia dijatuhi hukuman mati oleh.
Pengadilan Negeri Jakarta Barat atas dakwaan sebagai otak penyelundupan.